Maksudnya yang nganter dagangan ke kios-kios gitu.
Kalau kamu mau, aku ada kenalan agen.
Aku harus bekerja.
Aku harus punya penghasilan.
Karena hanya dengan cara itu aku bisa berkumpul lagi dengan keluargaku.
Dia ini sekarang suka sekali berhayal.
Dev, tangan kamu kenapa itu?
Dev tuh senang sekali menyakiti dirinya supaya menarik perhatian orang.
Benar, kamu suka menyakiti dirimu sendiri.
Dev, ayo dong jawab yang jujur ditanya tuh.
Dev membutuhkan penanganan serius.
Kalau begitu.
Kita harus bekerja sama untuk memulihkan kondisi Dave seperti dulu.
Ibu lebih mengawasi Dev dengan sungguh-sungguh di rumah.
Mungkin saja Dev butuh pengawasan yang ketat.
Tentu saja semua orang tua kan ingin perkembangan anaknya berkembang dengan baik ya.
Tapi saya mohon sekali kepada ibu dan bapak supaya tidak usah menggubris apa yang diceritakan sama Dev.
Karena anak saya ini suka sekali berbohong.
Kami boleh pulang?
Silakan. Semoga kita bisa bekerja sama.
Oh iya, iya. Terima kasih, permisi Pak. Bu.
Eh, Bu, anak ibu nih kerjaannya tiap hari nilep makanan di kantin saya.
Kalau ibu nggak percaya, nih saya bawa saksi-saksinya.
Mereka ini melihat dengan mata kepala sendiri waktu anak ibu nilep.
Makanan di kantin saya.
Sekarang bayar, Bu.
Nih, saya udah bikin catatannya.
Kalau kalian ngeliat anak saya ngambil makanan, mencuri dan gak bayar,
Jangan didiemin aja atau lapor sama kepala sekolah.
Kalau nggak sabar juga hajar aja, gebukin nih anak.
Udah, saya nggak ada urusan sama kalian semua. Permisi.
Tolong dong masukin lagi dong ke dinas kebakaran.
Jadi apaan kek?
Ya bukannya apa-apa, semenjak lepas dari sana saya nganggur.
Wah, kalau itu sih saya nggak bisa jamin.
Soalnya yang gantiin kamu sudah ada.
Kamu mau kerja kanvas nggak?
Maksudnya yang nganter dagangan ke kios-kios gitu.
Kalau kamu mau, aku ada kenalan agen.
Aku harus bekerja.
Aku harus punya penghasilan.
Karena hanya dengan cara itu aku bisa berkumpul lagi dengan keluargaku.
Aku sangat merindukan mereka.
Dev, emangnya
Mau cari.
Ngapain sih pakai nyuri?
Kata kamu kalau minta makan.
Sama Bu Murni pasti dikasih.
tapi pek l
Nggak minta aja?
Ya udah, kalau kamu.
Kamu jajannya sama aku aja.
Roni cuma buka jendela.
Terus Roni tutup lagi.
Soalnya banyak nyamuk, Ma.
Awas ya kalian berdua ya.
Kalau sampai berani ngebohongin Mama.
Mama tidak akan pernah kasih ampun.
Kamu kenapa diplester, Nak?
Papa kangen sama Dev.
Dev kangen gak sama papa?
Tadi kan Mama suruh berdiri di situ.
Kenapa jadi nggak ada?
Kamu berdua jangan coba-coba nolongin Dev.
Kalau sampai nolongin Dev.
Kamu berdua tidak akan Mama kasih makan. Mengerti? Iya, Maya.
Gak lama lagi Papa pasti bakal jemput kamu.
TV yang kuat di rumah ini.
Kamu mau gak ketemu Papa setiap malam di sini?
Papa akan bawain sesuatu buat kamu, nak.
Ini Papa ada uang sedikit.
Kamu belum mati.
Sana cuci piring di belakang.
Dev lagi dihukum di luar. Jadi
Ngapain kamu mesti jalan-jalan ke sana?
Uang dari mana ini?
Jawab, uang dari mana?
Jawab kalau ditanya. Dari mana ini uang?
Mama tanya, ini uang dari mana?
Aku nggak akan kasih tahu, karena sama saja.
Menjawab, tetap saja dipukul.
Lebih baik aku diam.
Kamu mencuri, iya kan?
Kamu mencuri kan? Kenapa nggak kamu langsung kasihin aja ke Mama?
Kamu mau tahu nggak? Gara-gara kamu, Ibu Mimin sekarang tidak mau pakaiannya dicuci lagi sama Mama.
Kamu harus ikut. Kamu harus kerja.
Dan uangnya harus dikasih semua ke mama.
Hebat kamu ya sekarang ya.
Udah menipu mama kamu diam-diam ya.
Pura-pura ngambil makanan di tong sampah.
Ternyata kamu diem-diem nyembunyiin makanan, makanan hasil curian lagi.
Lihat ya, sekali lagi kamu seperti ini, kamu akan Mama rendam seharian di bak.